Ribuan perangkat desa mulai mendatangi gedung DPR RI Jalan Gatot Subroto, Tanah Abang, Jakarta Pusat, Rabu pagi.
Massa menuntut pemerintah memberikan jaminan sosial dan kesejahteraan selama menjabat sebagai perangkat desa.
Puluhan ribu anggota Persatuan Perangkat Desa Indonesia atau PPDI Rabu pagi menggelar unjuk rasa di depan gedung DPR MPR.
Massa tiba menggunakan bus sewaan dari berbagai pelosok Indonesia untuk menyuarakan aspirasi.
Salah satunya menolak usulan pergantian perangkat desa saat masa jabatan kepala desa terpilih habis.
Massa juga menuntut kejelasan status dengan sekaligus peningkatan kesejahteraan yang saat ini hanya 2,2 juta rupiah per bulan.
nata seratus tiles terbagian peningkatan kolam jd satu ratus lima tujuh sixteen total corona
Unjuk rasa sejumlah perangkat desa yang berada di depan gedung DPR berimbas kemacetan.
Banyaknya jumlah demonstran membuat antrean ratusan kendaraan dari arah Cawang menuju Semanggi mengular mencapai 2 km.
Kepolisian pun melakukan rekayasa lalu lintas.
Kendaraan yang hendak menuju ke arah DPR dialihkan belok ke Jalan Gelora Pemuda.
Sementara gerbang keluar tol DPR untuk sementara ditutup.
dialihkan keluar di dalam per yruban yang bastante juga dengan gerbang tol dpr disimpan menyebabkanaller premature desa barrels castle do major
Penumpukan kendaraan pada titik-titik pengalihan arus pun tidak terhindarkan.
Kondisi ini dikeluhkan oleh pengendara karena waktu tempuh mereka menjadi lebih lama.